Imam Besar Al-Azhar mengunjungi Vatikan untuk bertemu langsung dengan Paus Fransiskus.
Keduanya bertemu setelah pemutusan kontak sejak 5 tahun lalu.
Kunjungan Imam Besar Al Azhar ke Vatikan ini bertujuan untuk memperbaiki hubungan antara keduanya.
Diketahui Al-Azhar pernah memutus kontak dengan Vatikan pada tahun 2011 silam.
Setelah insiden penghinaan Islam oleh Paus Benedict saat itu.
Yang memang Benedict sempat mengeluarkan pernyataan tentang alasan mengapa umat Kristen selalu menjadi sasaran serangan teror bom.
Namun sejak Fransiskus terpilih menjadi paus di tahun 2013.
Ia menyuarakan toleransi antar agama dan menyapa kembali Imam Besar Al-Azhar Ahmed Al-Tayeb.
Dalam pertemuan ini mereka membahas masalah kekerasan serta teror yang terjadi di Timur Tengah.
Termasuk berdiskusi bagaimana cara mengatasi.